Mengangkat tema Taste of Italy, sebuah festival kuliner Italia digelar di Bandung.
Aneka menu yang disajikan beragam dan salah satu yang menjadi andalannya adalah ravioli.
Yaitu sajian pasta rumahan yang berbentuk menyerupai pangsit.
Menariknya, menu ini dimasak langsung oleh juru masak yang berasal dari Italia.
Pizza dan pasta merupakan menu yang selalu diburu penggemar makanan khas negara Italia.
Untuk memanjakan penikmatnya, sebuah festival bertajuk Taste of Italy digelar di Trans Hotel Bandung.
Beragam makanan pembuka, hidangan utama, hingga makanan penutup disajikan.
Bedanya, festival kuliner di sini memberikan cita rasa makanan tradisional rumahan dalam setiap sajiannya.
Bagus ya untuk mengenalkan ya makanan.
Itali gitu. Saya juga suka makanan.
Itali seperti apa, pasta-pasta gitu ya. Bisa.
Jadi pertama biar pengunjung kita nggak bosan dengan makanannya.
Karena buffet kita tuh selalu berubah.
Setiap 2 bulan sekali selalu ada yang ditonjolkan dan juga setiap harinya menunya pasti bakal di rolling.
Yang menarik, pengunjung juga bisa melihat proses masak yang dilakukan ahlinya.
Ravioli menjadi menu yang akan dimasak kali ini.
Tahap pertama, adonan atau dough dipipihkan seperti ini.
Setelah tipis, adonan diberi telur sebagai pengikat isiannya.
Campuran jamur kancing dan sayur bayam yang dihaluskan menjadi isinya.
Bentuk sesuai selera lalu rebus sekitar 1 menit.
Untuk toppingnya, tumis bawang putih, cabai bubuk, udang yang dibumbui garam dan merica.
Ravioli aglio olio with prawn disajikan bersama garnish bunga.
Yang juga bisa disantap.
Karena dimasakin sama ahlinya, menu ini pun spesial dan rasanya otentik.
Meskipun salah satu pasta tradisional di Italia, tapi sangat berbeda.
Kalau dilihat dari bentuknya, ini lebih mirip pangsit dan makanan ini sudah ada sejak abad ke-14.

Menu ravioli adalah salah satu jenis pasta rumahan dan merupakan makanan tradisional Italia.
Namun menyantapnya langsung melalui tangan sang juru masak yang berasal langsung dari Italia memberikan sensasi yang berbeda.
It's something like traditional.
Food. The difference that the spaghetti is can be
Dente. In this case, the pasta like ravioli, tagliatelle, mostly.
With the, yeah, it's a flour, tender flour, you can call it like this. It's more it's soft pasta.
Festival kuliner ini masih akan berlangsung selama satu bulan ke depan hingga tanggal 15 Desember 2017 mendatang.
Dian Permatasari, Bandung.